Bogor ya, seberapa kan kita bertanya-tanya ya, memang seberapa besar kapasitas jembatan itu?
Dikatakan oleh Polres Bogor bahwa seharusnya hanya bisa dilewati oleh 10 orang dulu.
Setelah itu baru bergantian dengan 10 orang yang lainnya.
Nah, sedangkan pada saat kejadian ada 30 lebih orang di atas jembatan secara bersama.
Kadang-kadang kitanya juga nggak sabar juga ya, sehingga pada akhirnya memaksakan untuk masuk ke jembatan tersebut.
Sehingga pada akhirnya seperti yang tadi itu ya, ada kejadian yang tidak diinginkan.
Nah, harus hati-hatilah ya.
Nah, hal yang sama juga pemirsa terjadi ini di Desa Weding, Demak, Jawa Barat.
Suasana tawa gembira berubah menjadi isak tangis saat sebuah kereta kelinci atau odong-odong yang mereka tumpangi tertabrak minibus.
Tiga orang penumpang yang sebagian besar anak-anak harus dilarikan ke rumah sakit.
Inilah video amatir detik-detik usai kereta odong-odong yang mengangkut sekitar 30 penumpang.
Yang sebagian besar anak-anak dan ibu-ibu tertabrak truk minibus.
Di Jalan Sultan Hadiwijaya Mangunjiwan, Demak, Senin sore.
Suasana histeris dan ketakutan terlihat saat para korban bergelimpangan di trotoar.
Oleh warga, 23 korban kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Demak.
Rata-rata para korban mengalami luka di bagian kepala, wajah, dan anggota badan akibat terlempar dari kereta kelinci atau odong-odong tersebut.
Akibat kerasnya benturan, seorang bocah yang masih berumur 6 tahun harus dirawat secara intensif.
Sementara sopir kereta odong-odong mengalami patah tulang di bagian kaki.
Menurut salah seorang penumpang yang selamat, kecelakaan terjadi setelah rombongan baru saja menikmati liburan keluarga di tempat bermain anak-anak Taman Ria.
Kendaraan odong-odong yang mereka tumpangi ditabrak oleh sebuah truk minibus yang melaju kencang dari Semarang menuju Demak.
Sebelum menabrak odong-odong, minibus bernopol D7467AO tersebut sempat kehilangan kendali dan menyerempet sebuah kendaraan bermotor.
Wau kan.
jalannya kan pelan pelan
Pelan-pelan, ngeten. Jenenge odong-odong kan pelan-pelan.
Terus dari arah sana mau katanya mau ke Semarang itu.
Ini kan mau pulang ke Weding.
Lah niku kuwi napa ngindari sepeda motor niki sing LP niku.
Ya malah ngindari, malah mboten ngertos enten odong-odonge.
Keras Bu taburannya? Nggih, dhuwur.
Ngoten kok.
Hingga Senin malam, ada 6 korban yang masih menjalani perawatan.
Sedangkan para korban yang mengalami luka.
Ringan menjalani rawat jalan.
Kini, kasus kecelakaan tersebut dalam penanganan Satlantas Polres Demak.
Sedangkan sopir minibus belum bisa dimintai keterangan karena kondisinya yang juga luka parah.
Sebagai barang bukti, semua kendaraan yang terlibat kecelakaan kini diamankan di Mapolres Demak.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.
Ya, semoga korban semuanya yang anak-anak itu masih apa namanya cepat sembuh ya, apalagi itu kan.
Jangan sampai juga trauma nanti apa namanya menggunakan wahana-wahana wisata seperti itu.
Iya, yang paling penting kami hadirkan beberapa informasi yang barusan Anda saksikan ini.
Demi meningkatkan kewaspadaan kita, apalagi kan kita tahu bersama ya.
Liburan sekolah itu masih tersisa beberapa hari ke depan.
Masih ada anak-anak sekolah dasar misalkan yang menikmati liburan bersama dengan keluarga.